Sebanyak 8 atlet kontingen DKI Jakarta tiba di Hotel Grand Cempaka, Jakarta Pusat.
Menggunakan satu unit bus Transjakarta Rabu malam. Sebelum memasuki area hotel, kedelapan
Atlet dari cabur atletik itu terlebih dahulu disterilisasi dengan cara disemprotkan cairan.
Disinfektan. Pemprov DKI telah menyediakan dua tempat sebagai lokasi isolasi terpusat, yakni
Hotel Grand Cempaka serta Hotel Arci Cisunter. Dua tempat tersebut diharapkan mampu menampung
Seluruh atlet berikut ofisial yang harus menjalani isolasi usai bertanding dalam PON Papua. Mereka
Harus menjalani swab tes PCR dan isolasi selama 5 hari ke depan untuk mengantisipasi terjadinya.
Penularan COVID-19. Selain 8 atlet atletik yang baru saja tiba, ratusan atlet lainnya juga.
Dijadwalkan tiba di ibu kota secara bergelombang seiring akan berakhirnya pagelaran Pekan Olahraga.
Nasional 20 Papua pada Jumat 15 Oktober mendatang.
Menyiapkan dua hotel, yang pertama Grand Cempaka Bisnis dan juga Grand Cempaka dan juga RCC.
Sunter. Grand Cempaka Bisnis sekitar 230 kamar kapasitasnya. Kemudian hari ini, malam ini baru
Saja datang, kedatangan atlet yang pertama ada 8 orang dari atlet atletik, kemudian.
Sebentar lagi juga akan datang 30 atlet dari sepak bola putri, Pak.
Sebelumnya pada Rabu kemarin, Kepala Dinas Kesehatan Provinsi DKI Jakarta Widyastuti juga mengatakan,
Telah berkoordinasi dengan pihak BUMD dan Jaktur untuk menyiapkan lokasi isolasi terpadu bagi
Kontingen DKI yang pulang secara bergelombang usai bertanding pada Pekan Olahraga Nasional 24.
Papua. Sedang disiapkan oleh tim kita dari BUMD. Tapi ada berarti, Bu ya? Adanya pemantauan.
Serta tempat isolasi terpusat bagi kontingen PON DKI ini diharapkan dapat mengantisipasi.
Jika ada penularan COVID-19. Rizky Tiaryahya, Jakarta.